Saat ini kita sedang berada di dalam ruang ICU isolasi dengan tekanan negatif.
Kenapa tekanan negatif?
Salah satunya karena pada saat pasien terinfeksi COVID-19,
Maka akan ada resiko untuk terjadi aerosolisasi atau virusnya akan bersirkulasi di udara.
Dengan tekanan negatif, maka si virus tadi akan diserap.
Kemudian difiltrasi dengan menggunakan HEPA filter.
Sehingga udara di dalam ruangan ini tidak akan ada yang lari keluar dan bisa menyebabkan infeksi pada orang-orang di luar.
Kemudian dalam ruangan ini juga kita lihat kita sediakan ventilator.
Ventilator ini bisa digunakan mulai dari neonatus, ya.
Jadi berat lahir yang sangat kecil, bisa sekitar 300-400 gram, sampai dengan dewasa.
Kemudian kita juga siapkan monitor.
Monitor ini secara fungsi sama dengan monitor-monitor lainnya.
Jadi akan memantau tanda vital secara real time dari masing-masing pasien.
Dari monitor ini akan disambungkan ke central monitoring.
Yaitu satu nurse station yang terdapat monitor yang bisa memantau sekitar 16 titik pasien di satu tempat.
Total jumlah ruangan dengan single isolation tekanan negatif ini ada 29 ruangan.
Ini kita peruntukkan untuk pasien-pasien PDP atau pasien dalam pengawasan.
Kenapa dibuat satu ruangan satu bed?
Karena alasannya, pasien PDP ini belum tentu semuanya akan menjadi COVID-19 terkonfirmasi atau confirm case.
Jadi, setiap ruangan punya sirkulasi udara sendiri.
Sehingga tidak akan ada resiko.
Cross contamination atau antar pasien saling menginfeksi.
Kita memang menyiapkan ruangan-ruangan ICU isolasi tekanan negatif untuk kasus-kasus yang berat.
Jadi kalau ada kasus PDP atau COVID terkonfirmasi yang berat,
Butuh perawatan ICU dengan ventilator, maka kita sudah siap.
Seandainya pandemi ini selesai, maka ruangan ini tidak idle.
Karena kita tahu Indonesia adalah berada di negara tropis yang sangat banyak sekali kasus-kasus dengan tingkat infeksi yang tinggi, yang infeksius.
Jadi akan tetap bisa kita gunakan.
Saya Dr. Yogi Prawira, mewakili RSCM Kiara, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas dukungannya.

Cepat selesai. Cepat selesai.